Soal rumah susun ini ketika tadi mengangkat derajat orang-orang yang ditertibkan dari pinggiran sungai yang tanah negara begitu Pak.
Lalu dipindahkan ke Rusunawa yang fasilitasnya tadi sangat lengkap.
Tanya aja sama mereka yang tinggal di situ, lebih senang nggak? Oke.
Kalau tanya orang tua yang kurang ajar, bilang nggak senang, tanya sama anak-anaknya sekarang.
Saya sama anak-anak lebih seneng nggak?
Kayak Kalijodo bilang saya melanggar HAM anak-anak.
Anak-anak belajarnya susah, di sekolah belajar susah.
Aduh, saya dengar aja mual saya dengar itu.
Kamu membiarkan anak-anak tinggal di Kalijodo, jang jeng jeng itu musik sampai pagi.
di situ melanggar ham
Apa bukan melanggar HAM membiarkan anak-anak itu terima mau belajar, anak-anak di kecil dari lingkungan seperti itu.
Saya pindahkan dia dijemput bus sekolah, apa bukan lebih baik?
Nggak ketemu orang yang aneh-aneh.
Masa saya yang melanggar HAM?
Justru saya kira anak-anak susah tidur, susah belajar dengerin musik dangdut, jengjar jeng.
Ngaco kayak begitu.
Banyak preman begitu ya. Ini kan.
Cuma omongan orang yang aku nggak ngerti lah otaknya itu isi kiri kanannya gimana gitu.
Mesti dilihat itu otaknya itu.
Penuh apa enggak, kosong apa enggak, itu atau jenis apa gitu loh.
Apa jenis yang udang yang encer atau yang keras gitu.